Penyebab adu argumen antara Menko Luhut dengan Ratna Sarumpaet adalah terkait keputusan penghentian pencarian korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5 di Danau Toba per kemarin.
Ya, dan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan mengklaim bahwa keputusan penghentian pencarian korban ini sudah disepakati antara pemerintah dan keluarga korban.
Menko Maritim menerima laporan kejadian dan proses pencarian dari tim SAR dan Bupati Samosir dan Simalungun.
Luhut juga berdialog dengan keluarga korban dan melihat lokasi kejadian di tengah Danau Toba.
Kunjungan Menko Maritim di posko tim SAR gabungan diwarnai kericuhan.
Luhut menolak kehadiran Ratna Sarumpaet, aktivis politik yang ingin berdialog dengan Luhut.
Sebagai orang kelahiran Sumatera Utara, Ratna menyebut dirinya keluarga korban.
Debat pun terjadi dan kemudian polisi mengeluarkan Ratna dari lokasi.
Menko Maritim juga berdialog dengan sejumlah keluarga korban.
Sebagian keluarga korban mengaku menerima penghentian pencarian.
sedangkan sisanya menerima penghentian pencarian
Meminta proses pencarian dilanjutkan.
Menko Maritim kepada media mengakui adanya kesalahan dan kelalaian.
Sehingga terjadi musibah tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Sehingga dalam 6 bulan ke depan, pemerintah akan melakukan langkah perbaikan.
Luhut juga menyatakan pemerintah akan menghentikan pencarian secara ofisial mulai Selasa.
Dengan tetap menyiagakan dan menugaskan tim SAR Danau Toba di lokasi.
Untuk mengangkat 450 meter lebih itu bukan pekerjaan yang mudah.
Karena memerlukan teknologi yang tinggi.
Yang kita juga mungkin di Danau Toba ini belum punya.
Jadi kalaupun itu bisa dilakukan, itu sangat membutuhkan waktu dan risiko yang juga tidak.
Tapi kan di sisi lain ada juga keluarga korban yang masih menolak untuk kemudian.
Saya pikir nggak juga, tadi sudah oke, sudah semua sudah bagus.
Kita tidak bilang menghentikan, murni hentikan secara ofisial ya.
Tapi Basarnas, saya ulangi ya, Basarnas yang ada di Toba.
Ya, di Toba ini itu akan tetap bekerja dengan perkuatan dari.
Kepala Basarnas dari Jakarta.
Usai berdialog, Menko Maritim melihat lokasi tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Dengan menumpang kapal motor penumpang Sumut II.
Untuk mengenang peristiwa ini dan mempermudah keluarga korban berziarah.
Akan dibangun monumen dengan nama-nama 164 korban yang belum ditemukan.
Pemerintah dan keluarga juga akan mengadakan tabur bunga.
Sebagai tanda keikhlasan keluarga dan dihentikannya pencarian korban.
Agus Supratman, Simalungun.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Simalungun, Sumatera Utara,
Sudah ada rekan kami produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman.
Agus, selamat pagi.
Agus, sebenarnya apa alasan atau pertimbangan utama pemerintah
Sehingga memutuskan untuk menghentikan pencarian kapal tenggelam KM Sinar Bangun V di Danau Toba.
Ya, Aldi dan Lady, saat ini memang telah diumumkan oleh Menko Maritim.
Bahwa di hari ini, hari Selasa,
Tanggal 3 Juli 2018 akan dihentikan pencarian secara ofisial.
Maksudnya adalah sejumlah tim akan pulang.
Namun tim SAR Toba ditambah dengan tim SAR dari pusat.
Masih tetap akan bersiaga dan membantu berbagai upaya di lokasi kejadian.
Ini memang terpaksa dilakukan karena alat yang dimiliki oleh pemerintah.
Maupun oleh tim SAR gabungan tidak memadai dan memerlukan waktu lama.
Untuk mengangkat korban yang sudah teridentifikasi dengan alat ROV.
Namun memang kita belum punya, Indonesia maupun negara-negara di dunia.
Belum punya alat yang mampu mengangkat korban di kedalaman 450 meter.
Ini memang menjadi persoalan.
Di sisi lain memang akan kemudian kondisi korban yang sudah di hari ke-16 hari ini.
Tentu saja sudah sangat memprihatinkan untuk dievakuasi.
Dan ini juga berdampak pada
Lingkungan perairan Danau Toba, jika jenazah korban diangkat dari kedalaman 450 meter.
Maka dikhawatirkan sejumlah bahan kimia, zat-zat kimia yang sudah berubah dari tubuh korban.
Terutama HS2, ini akan membahayakan dan mencemari lingkungan Danau Toba.
Jadi dari berbagai masukan ini kemudian pemerintah memutuskan untuk menghentikan pencarian secara ofisial.
Namun untuk mengakomodir berbagai keinginan masyarakat yang masih tetap.
Mengharapkan pencarian dilakukan, pemerintah menerima berbagai masukan.
Yang pertama adalah mendirikan monumen, tugu monumen bagi 164 korban.
Ditambah dengan memang seluruh anak-anak yang kehilangan orang tuanya dalam peristiwa ini.
Akan ditanggung biaya pendidikannya oleh negara.
Presiden Jokowi melalui Menko Maritim menegaskan hal itu.
Dan kemudian memerintahkan Bupati Samosir dan Bupati Simalungun.
Untuk membantu agar anak-anak korban.
Anak-anak dari keluarga korban dapat menerima pendidikan dengan baik dan dengan gratis.
Demikian Aldi dan Lady.
Lalu apakah kemudian tawaran dari pemerintah dengan pembangunan monumen
Dan juga bantuan untuk mereka anak-anak yang kemudian menjadi yatim piatu ini.
Kemudian diterima oleh pihak keluarga atau masih ada yang masih bersikeras?
Untuk tetap mencari keluarga mereka.
Ya, Lady dan Aldi, memang keluarga korban terbagi menjadi tiga kelompok.
Yang pertama memang sudah menerima.
Dan kemudian dengan berbagai tawaran kompensasi.
Yang diberikan oleh pemerintah, mereka menerima dengan senang hati.
Kemudian kelompok kedua adalah kelompok yang masih menerima namun masih berharap.
Mereka pasrah, namun di sisi lain berharap upaya pencarian terus dilakukan.
Kelompok ketiga adalah yang benar sama sekali menolak upaya penghentian pencarian.
Sehingga mereka melakukan berbagai upaya mendorong agar upaya pencarian tidak dihentikan.
Memang setelah keluarnya citra alat ROV yang memperlihatkan jenazah korban di bawah permukaan air.
Ini mereka menilai bahwa sudah sangat dekat upaya pengangkatan korban.
Sehingga tidak perlu dihentikan, upaya maksimal harus terus dilakukan.
Ini kelompok ketiga inilah yang kemudian memang masih terus dilakukan pendekatan-pendekatan.
Oleh pemerintah maupun tim SAR gabungan agar dapat menerima kondisi dan situasi.
Sehingga hari ini akan dihentikan proses pencarian.
Dan tetap solusinya adalah menempatkan tim SAR Toba ditambah dengan tim SAR pusat.
Sehingga warga yang masih berharap melakukan pencarian dengan berbagai cara dapat terwujud.
Ya Agus, kemudian terkait dengan prosesi tabur bunga untuk penghormatan para korban yang tewas.
Yang tenggelam di Danau Toba tersebut. Kapan akan dilakukan dan tugu yang tadi dijanjikan oleh pemerintah?
Nanti di mana diletakkannya, Agus?
Kemarin Menko Polhukam memang bersama sejumlah keluarga korban sudah melakukan tabur bunga awal.
Hari ini rencananya tabur bunga yang dengan skala yang lebih besar dengan melibatkan seluruh keluarga korban.
Akan kembali dilakukan.
Kemudian untuk Tugu sendiri, Tugu berjarak sekitar hanya 20 meter dari lokasi Pelabuhan Tigaras.
Yaitu di seberang jalan dari pelabuhan, di atas bukit sudah dilakukan pembersihan-pembersihan lokasi.
Perataan tanah dan sebagainya.
Rencananya hari ini akan dilakukan peletakan batu pertama tugu yang akan disaksikan sekaligus oleh seluruh keluarga korban yang diharapkan hadir pada hari ini.
Demikian Aldi dan Lady.
Iya, dan dengan melihat adanya insiden kecelakaan ini yang kemudian menelan banyak korban begitu lebih dari 100 warga.
Apakah kemudian bisa dilihat di pelabuhan-pelabuhan di sekitar Danau Toba yang kemudian menerapkan regulasi yang semakin ketat?
Begitu untuk para calon penumpang kapal motor di sana, Agus?
Ya, pengamatan kami di beberapa
Pelabuhan yang lalu yaitu di pelabuhan terdekat dari lokasi, misalnya Pelabuhan Ajibata.
Ini memang di Parapat waktu dilihat oleh Irjen Perhubungan.
Warga memang terutama para nahoda kapal serta pihak terkait belum melakukan pembuatan manifest.
Ini memang pekerjaan rumah yang paling besar dan diharapkan memang proses pembuatan manifest ini dilakukan secara bertahap.
Dari mulai manual, yaitu pendataan secara tertulis manual.
Kemudian ditingkatkan terus dengan tiketing dan akhirnya dengan manifest yang lebih baik.
Namun memang pada saat ini kita lihat kemarin belum dilakukan.
Kemudian banyak sekali hal-hal yang harus diperbaiki sehingga Kementerian Perhubungan masih melakukan ramcek.
Atau pemeriksaan awal dari semua kapal-kapal yang ada.
Yang tiga hal yang utama yang diharapkan dilakukan adalah pembongkaran atap atau top rope dari kapal, yaitu biasanya kapal yang berada di sini adalah 2 atau 3 lantai.
Di bagian atasnya itu.
Pemerintah mengharapkan Dinas Perhubungan terutama agar tuprop itu dibongkar sehingga jika terjadi peristiwa ini dapat mudah penumpang menyelamatkan diri.
Yang kedua adalah teralis-teralis besi yang berada di jendela-jendela yang saat ini terpasang dengan sangat kuat.
Kementerian mengharapkan ini dibongkar karena ini juga jalan mempermudah penumpang jika sewaktu-waktu terjadi musibah.
Yang ketiga adalah memang ukuran kapal yang harus disesuaikan dengan jumlah penumpang.
Ini memang di hari-hari besar, di hari-hari libur, di mana jumlah penumpang membludak dan di saat-saat pemberangkatan kapal terakhir, penumpang berbondong-bondong menaiki kapal ini yang mengkhawatirkan dan harus ditegaskan.
Yang ketiga, yang kemudian tambahannya lagi adalah pelampung atau life jacket, yaitu jaket keselamatan.
Memang sebelumnya jumlahnya sangat terbatas.
Pemerintah telah membagikan sekitar 5.000 life jacket di sekitar lima.
Pelabuhan besar dan 56 pelabuhan lainnya yang ada di kawasan Toba ini.
Dengan pembagian life jacket ini diharapkan komitmen dari semua nahoda dan tim untuk tidak memberangkatkan kapal yang penumpangnya belum semua memakai life jacket.
Kemudian yang lainnya adalah kendaraan-kendaraan penumpang agar tidak lagi berlebihan sesuai dengan kapasitasnya.
Demikian Aldi dan Lady.
Baik, Agus, terima kasih atas informasi.
Anda langsung dari Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Semoga ini segera ditemukan solusi antara keluarga korban yang masih belum menerima terkait korban tewas KM Simalungun ini masih tenggelam.
Dan juga segera ditemukan solusi antara keluarga dan juga pemerintah. Ya.